Kepolisian RI menyerahkan cenderamata pemberian Raja Arab Saudi Salman bin Abdul Aziz Al Saud kepada Komisi Pemberantasan Korupsi.
Cenderamata berupa pedang ini diserahkan untuk diteliti apakah mengandung unsur gratifikasi.
Sebuah pedang perak dengan bungkusan berwarna emas diberikan oleh Duta Besar Arab Saudi untuk Indonesia, Osama bin Mohammed Abdullah Al-Suaibi.
Saat melakukan pertemuan dengan pihak kepolisian di Mabes Polri.
Pihak kepolisian menaksir pedang sepanjang 1 meter ini bernilai 10 juta rupiah.
Untuk mengetahui apakah pedang ini terbuat dari emas, akan dilakukan pengecekan oleh pihak KPK.
KPK juga akan mencari tahu apakah pedang ini merupakan bentuk gratifikasi atau bukan.